Maksud Mama, kamu tuh harus bikin Be memberikan separuh dari saham perusahaannya.
Lah, emangnya itu belum cukup ya, Ma?
Ya belum dong, Adriana. Gimana sih kamu?
Raya kenapa sih? Kok mukanya ditekuk gitu?
Lagi ada masalah.
Ih, kok gitu? Gak apa-apa, gak apa-apa. Sekarang maunya gak cerita-cerita, rahasia-rahasiaan.
Ya kan kita sahabat lo, Ray. Cerita aja dong.
Kenapa kok gitu? Kok bisa?
Abah tahu kalau gue sama Mondi itu salah paham.
Dan Abah kira.
Makanya Abah marah banget sama Mondi.
Jadi karena masalah itu ya?
Kok masalahnya jadi makin besar ya, Ray?
Gue baru aja baikan sama Mondi.
Sekarang malah Abah yang rese.
Udah deh, gak usah diambil hati.
Dulu nyokapku juga nentang banget kok.
Gue sama Bebe Pianian.
Tapi gue mah jalan aja terus.
Sekarang lagian ngadepin orang tua harus pinter-pinter tahu.
Reva juga belum dapat restu kan dari orang tuanya, belum diizinin.
Yang aman mah cuma sini doang tuh.
Enak aja, gue juga aman kali.
Tapi tetap aja yang aman itu gak seru.
Nggak kelihatan perjuangannya sebesar apa.
Nih gue klarifikasi ya.
Gue sama Boy itu belum pacaran.
Dan kita emang sama-sama berkomitmen buat nggak mau pacaran dulu.
Sampai orang tua kita masing-masing udah saling ngerestuin.
Bener yang kayak Reva sih, girls.
Maksudnya lebih baik kan kalau kita nggak backstreet.
Jadi nggak dosa juga bohongin orang tua terus-terusan.
Iya sih, coba aja ya semua orang tuh gak main belakang kayak backstreet kayak gitu.
Kan jadi gak mesti ngumpet-ngumpet dari orang tua.
Kan gue kemarin-kemarin backstreet, jadi malu.
Yaudah, kalau gitu sekarang kita tos dulu.
girls gue mau menamai geng kita karena selama ini kita terlalu banyak
Karena selama ini kita tuh krisis identitas kan.
Lo tau, kita tuh berisik semua, terutama Meli.
Jadi ya gitu deh, kita tuh selalu ganggu orang.
Jadi mulai detik ini nama geng kita adalah Geng Gas.
Apa?
Apakah kalian siap belajar hari ini?
Sekarang saya mau tanya kalian.
Apa tujuan kalian datang ke sekolah?
Opa kepo mau tau aja.
Bener juga, ngapain juga saya tanya.
Kemarin kita sudah ngebahas halaman.
Sekarang kita akan naik dua lembar di.
Enak juga ya ternyata.
Masuk kantor bengang bengong bengang bengong.
Duduk, duduk, duduk, duduk, gak ngapa-ngapain.
Duit mengalir terus menerus.
Happy juga rasanya.
Lagi pusing sih, Mas.
Pusingku mendadak.
Ya, Mas minta maaf karena udah ganggu kesibukan kamu.
Tapi sebenarnya Mas mau kasih kamu kabar gembira, sayang.
Kabar gembira apaan tuh, Mas?
Jadi deg degan deh.
Ya, karena kamu sudah baik kepada Reva dan berbuat seperti ibu bagi dia.
Ya serius dong.
Mas, sebelumnya aku mau mengucapkan terima kasih.
Terima kasih banyak banget buat suamiku tercinta, tapi.
Tapi sebenarnya Mas nggak perlu ngelakuin itu.
Karena aku ngelakuin ini semua tulus dari hati aku.
Karena memang aku istri Mas.
Dan Reva itu udah jadi anak aku.
Aku gak perlu imbalan atau apa pun, Mas.
Jadi nggak perlulah kayak begitu.
Dan ini sudah merupakan keputusan dari Mas.
Tapi aku senang banget, Mas. Aku gak akan pernah menyia-nyiakan ini.
Makasih banget, Mas. Makasih banget.
Oke sayang, kamu lanjutkan lagi kesibukan kamu.
Juga ada yang harus Mas kerjakan.
Iya, ini aku juga masih banyak kerjaan. Sip.
Semangat, Mas. Thank you.
Oke, ini kabar gembira.
Dan ini semuanya gue lakuin buat Mama dan Dio.
Dan sekarang gue harus telepon mama untuk kasih kabar gembira ini.
Iya dong, Ma, ini kan berkat Mama.
Tapi kamu jangan puas sampai di situ aja, Adriana.
Maksud Mama, kamu tuh harus bikin Be memberikan separuh dari saham perusahaannya.
Emangnya itu belum cukup ya, Ma?
Ya belum dong, Adriana.
Yaudah deh, coba Adriana pikirin gimana caranya ya, Ma.
Bagus. Tetap semangat sayang, jangan kendor. Itu kan juga buat masa depan kamu.
Ingat, kamu kan juga masih punya adik yang butuh bantuan kamu.
Dio dan Mama.
Jadi jangan lupain kita ya sayang.
Semua kenapa? Aduh, pakai mogok lagi.
Oh, gimana ya? Oh, berangkat sekolah.
Oh iya, bengkel abahnya Raya kan deket.
Sumo, jangan gini mulu dong.
Tunggu sendirian.
Kalau mau Megan thanksin gua nih.
Berat banget lagi lu. Ngikutin gua aja lu.
Asem banget lagi nih.
Ini bengkel mana yang nggak nyampe-nyampe?
Kayak waktu itu deket dah.
Ayo bengkel sepi belum ada pasien jam segini gimana ini?
Sardi, hirup teh kudu bersyukur. Ini teh pagi-pagi harus sabar nyari rezekinya.
Ah, saya punya ide. Gimana kalau ini motor ya semua kita peretelin, kita bongkar ya.
Jadi biar ada kerjaan, brother.
Eh, gelo, mana sering. Kayak nggak ada kerjaan aja kamu.
Sebentar lagi juga datang Raja.
Eh, mana? Sok dibongkar.
Cenah hayang gawe.
Dasar boedan.
Eh, mah terbalik.
temennya si neng ya